Menteri Sosial Agus Gumiwang memastikan 5 orang meninggal dunia.
Akibat dampak gempa bumi di Banten akan mendapatkan santunan dari pemerintah pusat.
Santunan yang akan didapatkan masing-masing sebesar 15 juta rupiah per jiwa.
Jadi artinya yang meninggal itu tidak secara langsung ada hubungannya dengan bencana.
Tidak secara langsung, artinya tidak karena pertiban bangunan, segala macam. Kaget ya? Kaget atau lain.
Tapi tetap akan kami berikan santunan ahli waris.
besarnya lima belas juta
Juta.
Per jiwa. Bukan per KK, per jiwa.
Jadi kalau di keluarga itu ada dua yang meninggal, ya dapat dua kali makan.